Saudara, Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo menyebut puncak arus mudik Lebaran 2024 di tol telah terjadi di 4 hari sebelum Lebaran.
Kapolri menegaskan puncak arus mudik sudah terlampaui dengan baik.
Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo menyatakan manajemen arus mudik Lebaran 2024 di ruas tol sudah bagus dan terlampaui dengan baik.
Selain itu, Kapolri menyebut terjadi peningkatan kecepatan kendaraan dari biasanya 8 jam.
Menjadi 6,7 jam.
Untuk puncak arus mudiknya bisa terlampaui dengan baik.
Jadi kalau tahun 2023 itu di H-3, kali ini bergeser di H-4.
Puncak arus mudiknya yang turun dan ini tersebar di hari-hari sebelumnya.
Saya kira secara manajemen ini sudah bagus dan juga terjadi peningkatan kecepatan.
Untuk pencapaian dari mulai start sampai dengan Jawa Tengah, Pak ya.
Yang biasanya 8 jam, kali ini menjadi 6,7 jam.